Kebakaran lahan terjadi di objek wisata alam Kawah Putih di Ranca Bali, Bandung sejak Senin sore kemarin.
Dan saat ini pihak pengelola objek wisata menutup sementara kawasan wisata Kawah Putih.
Karena kebakaran lahan masih terjadi sehingga petugas bisa fokus untuk melakukan proses pemadaman.
Video amatir yang direkam oleh petugas dan sukarelawan memperlihatkan.
Kobaran api membakar lahan dan pepohonan di kawasan objek wisata alam Kawah Putih di Rancabali, Bandung pada Senin kemarin.
Bahkan, api melalap salah satu spot foto yang baru diresmikan beberapa bulan lalu.
Yakni Skywalk Cantigi di bagian view deck.
Hingga Selasa pagi, kebakaran yang melanda salah satu objek wisata di kawasan Ciwidey ini belum bisa diatasi.
Menurut Kepala Polsek Ciwidey, AKP Ivan Taufik,
Api diduga berasal dari puntung rokok wisatawan yang dibuang di kawasan hutan Cantigi. Kami akan melakukan penyelidikan siapa saja yang berada ke lokasi pada saat kejadian maupun saksi-saksi yang melihat.
Sementara itu, menurut General Manager Perhutani Wisata Ekoturism Perhutani 3 Jawa Barat dan Banten, Wismo Trikencono,
Kini pihaknya sedang mengerahkan sedikitnya 280 petugas gabungan dari Perhutani, Damkar, BPBD, TNI Polri.
Polri, sukarelawan dan masyarakat untuk memadamkan titik-titik api yang masih menyala dengan cara manual.
Jadi kita akan mencoba mengendalikan yang ke arah posisi Sunan Rama dan Cipanganten.
Kejadiannya dari kapan sih, Pak?
Kemarin sore. Berarti api masih ada.
Api masih ada, tapi relatif sudah bisa dikendalikan yang ke arah 9.000.
Luas lahan kemarin malam itu kurang lebih 10 hektar ya.
Ini bisa terlihat.